Pada hari Rabu, 2 hari yang lalu, ya, pada hari Kamis kemarin, penyidik dari Satlantas.
Polres Metro Bekasi Kota sudah melakukan pemeriksaan kepada saksi-saksi termasuk supir.
Trailer yang menyebabkan terjadinya laka dan sudah kita tetapkan atas nama AS.
Kita tetapkan sebagai
Pasal yang kita terapkan kepada tersangka yaitu pasal 310 ayat 4 Undang-Undang Nomor 22 tahun 2009 tentang lalu lintas angkutan jalan.
Ya, ancaman hukuman dengan ancaman hukuman 6 tahun penjara ya.
Langkah berikutnya kita sudah menetapkan tersangka dan untuk tersangka AS.
Kita lakukan penahanan di
Polres Metro Bekasi Kota.